Kita masuk ke informasi berikutnya.
Tersangka kasus dugaan penghinaan terhadap simbol negara Ahmad Dhani.
Berencana melakukan pra-peradilan terkait dengan penangkapan dirinya.
Dhani beranggapan jerat hukum yang terhadap dirinya tidak tepat.
Karena undang-undang supersif telah dihapuskan.
Didampingi tim suksesnya, Ahmad Dhani Prasetyo.
Yang kini menjadi calon wakil Bupati Bekasi.
Menyatakan akan melakukan pra-peradilan.
Atas dugaan penghinaan terhadap lambang negara dalam aksi 4 November lalu.
Dhani yang kini telah berstatus sebagai tersangka beranggapan.
Tuduhan terhadap dirinya cacat hukum.
Karena pasal subversif telah dihapuskan.
Dhani telah menyiapkan kuasa hukum untuk melakukan pra peradilan.
Menurut banyak pakar hukum,
Penghinaan terhadap penguasa itu tidak sama dengan penghinaan terhadap presiden.
Rumit lagi ini. Karena kasus.
Karena pasal penghinaan terhadap presiden itu sudah dihapuskan oleh MK.
Sehingga dalam nalar yang objektif dan nalar yang logis.
Tidak mungkin pasal yang sudah dimatikan itu hidup lagi di pasal yang lain.
Pasal itu sudah dihapus oleh MK.
Nggak mungkin tiba-tiba dia ada di pasal lain muncul.
Gitu.
Rasa itu saja sih. Ya. Kapan rencana pra peradilan dilakukan?
Senin atau Selasa mungkin segera.
Dhani beranggapan penangkapan terhadapnya dan aktivis yang lain.
Hanya untuk menghalangi dirinya hadir dalam aksi 2 Desember.
Saat ini, aktivitas politik Ahmad Dhani untuk maju sebagai wakil Bupati Bekasi.
Masih sesuai jadwal kampanye.
Dedy Beben, Bekasi.